Untuk melihat apa saja kegiatan pasangan calon pemimpin Jakarta pasca debat tadi malam,
Kita langsung ke koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari.
Halo, selamat siang Teddy.
Teddy, seperti apa aktivitas para cagup dan wakilnya hari ini?
Ya, selamat pagi menjelang siang Iqbal Kurniadi di studio.
Dan hari ini ketiga pasang calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Melakukan beberapa agenda kegiatan di hari terakhir.
Untuk mereka bisa melakukan sosialisasi dan juga berkampanye.
Untuk paslon nomor urut 1, calon gubernur dan wakil gubernur.
Agus Harimurti Yudhoyono dan juga Silviana Murni.
Hari ini melakukan kampanye akbar mereka yang dilakukan di Stadion Brajamurti, maksud kami Stadion Sumantri.
Di kawasan Jakarta Selatan.
Di mana di sini.
Akan dikerahkan sekitar 70.000 masa yang akan hadir memenuhi gedung Sumantri ini.
Dan Agus Silvi juga direncanakan hadir membuka acara ini pada pukul 1 siang nanti.
Tapi sebelumnya kami juga mendapat informasi bahwa Agus Silvi tadi pagi.
Juga ikut dalam sholat subuh bersama dan juga zikir bersama di Masjid Istiqlal Jakarta.
Sementara Silvi, setelah dari acara di tempat ini di Stadion Sumantri.
Akan menghadiri satu acara agenda yang tersisa pada pukul 19.30 sampai pukul 23.
Di acara pasar malam yang dilakukan warga warung gantung di Kalideres, Jakarta Barat.
Sementara untuk acara hari ini sendiri tadi kami juga mendapat konfirmasi dari panitia.
Akan dihadiri oleh seluruh ketua umum partai pendukung atau partai koalisi.
Cikeas. Juga dikabarkan bahwa mantan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Bersama istri Ani Yudhoyono juga turut hadir di acara ini.
Juga bersama ketua umum parpol yang lainnya.
Dan selain itu kami juga dapat informasi bahwa dikerahkan selain relawan.
Juga 24 kelompok relawan lainnya, pendukung Agus Silvi yang sudah.
Memberikan dukungannya kepada pasangan ini juga akan hadir di sini.
Sementara itu untuk pasangan nomor urut 2 Ahok Jarot hari ini juga melakukan beberapa agenda kegiatan.
Yang sudah dimulai pada pukul 8 pagi tadi hingga pukul 11.
Melakukan silaturahmi di rumah Lembang di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Kemudian pada pukul 11 hingga 12 akan melakukan apel siaga DPP PDI DKI di Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Dan kemudian pada pukul 12 hingga pukul 13.
Melakukan pertemuan di salah satu hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Dan pada pukul 15 hingga pukul 16 sore nanti juga menghadiri sertijab PLT Gubernur Jakarta di Balai Kota.
Dan pada pukul 16 keduanya akan hadir di Pesta Rakyat Kemayoran, Jixpo Kemayoran juga di Jakarta Pusat.
Sementara untuk paslon nomor 3 Anies Sandi.
Sudah juga melakukan beberapa agenda kegiatan sama seperti dengan Agus Silvi.
Tadi pagi kedua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur nomor urut 3 ini.
Juga hadir di sholat subuh bersama dan juga zikir bersama di Masjid Istiqlal Jakarta.
Kemudian pada pukul 8 hingga 9 tadi juga Anies Sandi datang menemui warga di Kebun Jahe, Jakarta Barat.
Kemudian Anies juga hadir pada pukul 11 ini memberikan bantuan beasiswa dan apel.
Siaga di Utan Kayu, Jakarta Timur.
Dan pada pukul 14 siang nanti sehingga menjelang sore.
Keduanya hadir pada acara Nada dan Dakwah di lapangan Belalang Rajawali Pancoran, Jakarta Selatan.
Nah, Iqbal, untuk ketiganya ini, 1, 2, dan 3 pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Punya beberapa agenda kegiatan seperti yang sudah saya sampaikan tadi.
Untuk pasangan urut nomor 1 melakukan kampanye akbar di hari terakhirnya.
Pada tanggal 11 Februari ini.
Di Stadion Sumantri, Jakarta Selatan.
Kemudian untuk paslon nomor 2 melakukan semacam kampanye akbar pada tanggal 4 Sabtu lalu, 4 Februari Sabtu lalu.
Di mana mereka sudah melakukan kampanye akbarnya di X Driving Range Senayan, Jakarta Selatan.
Waktu itu mereka juga menghadirkan beberapa tokoh partai pendukungnya.
Kemudian nanti pada sore hari paslon nomor 3 juga melakukan kegiatan yang cukup banyak mengerahkan masanya.
Acara yang disebut sebagai Nada dan Dakwah.
Ini akan dilakukan di lapangan Belalang Raja Wali Pancoran, Jakarta Selatan seperti yang sudah saya sampaikan.
Kalau melihat apa yang mereka sudah lakukan sejauh ini.
Memang sepertinya menjaga suara para pendukungnya warga Jakarta yang akan memberikan dukungan.
Dukungan pada 15 Februari nanti.
Ketiganya juga melalui jurubicara masing-masing sudah menyebutkan.
Mereka akan menyiapkan strategi untuk tetap menjaga suara dukungan di berbagai lokasi kantong-kantong suara.
Yang punya masa pendukung paling kuat untuk masing-masing pasangan calon gubernur dan wakil gubernur ini.
Baik, Teddy Zuhari, terima kasih.
Sepertinya di tempat Anda melaporkan saat ini cukup panas ya sehingga Anda sampai berkeringat seperti itu.
Panas suasana pilkada ataupun debat yang berlangsung tadi malam.
Teddy Zuhari, koresponden CNN Indonesia. Terima kasih kembali.